Sebelumnya, calon Kapolri Tunggal Komjen Polisi Tito Karnavian.
Mengklarifikasi isu aliran dana dari terpidana kasus pencucian uang.
Dan pembalakan liar Labora Sitorus.
Isu itu muncul terkait jabatan Tito yang sebelumnya menjabat sebagai Kapolda Papua.
Pertanyaan terkait dugaan aliran dana dari Labora Sitorus. Walaupun hingga saat
Disampaikan oleh anggota Komisi 3 DPR dari PKS, Abu Bakar Al-Habsyi.
Labora pernah berstatus sebagai anggota polisi di Polda Papua.
Abu mengatakan sempat terdapat isu aliran dana masuk ke Kapolda saat itu.
Selain soal rekening gendut polisi, Tito juga ditanyai sejumlah masalah.
Mulai dugaan pelanggaran HAM dalam penanganan tersangka terorisme.
Hingga kinerja dan citra profesional lembaga kepolisian. Yang selama ini sudah berjalan dengan baik.
Ini ketika Bapak di Papua, Pak.
Ketika bicara wilayah ini tentunya teringat dengan kasus Labora Sitorus.
Ada berita bahwa ada aliran dana yang masuk ke
Seseorang dan masuk katanya ke Kapolda saat itu.
Saya yakin ini juga masalah komunikasi dan penjelasan dan isu yang salah.
Saya pikir ini Bapak perlu menjelaskan sehingga.
Permasalahan-permasalahan yang sumbang dan tidak enak.
Tentang Pak Tito menjadi baik di kehadapan depan.
Dari hasil pemeriksaan yang bersangkutan.
Ternyata yang bersangkutan memberikan uang kepada Kapolresnya saat itu.
Dan Kapolresnya meminjam uang ini katanya untuk ngurus.
Dia menjadi Kapolres Sorong.
Dari Raja Ampat menjadi Kapolres Sorong.
Dia ingin memberikan uang itu kepada Kapolda.
Tapi dalam praktek tidak pernah diberikan kepada saya.
Karena saya mungkin bisa dicek salah satu kebijakan yang saya lakukan.
Tidak ada Kapolres yang boleh memberikan uang apa pun juga kepada saya.
Kenapa? Karena kalau saya terima uang dari Kapolres, saya nggak bisa menindak dia.